Di saat saya masih dalam kondisi koma.
Samar saya mendengar kalau kamu, Andin.
Bilang kalau Rena.
Mama di sel ini juga. Iya.
Mama sengaja ngomong sama papa supaya papa bikin pengajuan biar mama bisa masuk di.
Dalam sel yang sama seperti kamu. Makasih banyak ya, Ma. Terus diizinin. Jadi kita bisa ketemu.
Mama itu selalu ada buat aku, bahkan di tempat ini. Mama senang sekali.
Bisa nemenin kamu di sini.
Sayang banget. Makasih ya.
Baik-baik aja kok, Ma.
Aku akan jaga kandungan ini, Ma.
Karena kan ini anak aku sama.
Oh iya, Ma. Mama udah tahu belum kabar soal Nino gimana?
Soalnya aku telepon Nino kemarin.
Handphonenya nggak aktif. Aku telepon mamanya, aku malah dimarahin. Dimarahin.
Ya aku dibilang.
Udah ngancurin hidupnya Nino.
Mama tahu nggak gimana kabarnya Nino, Ma? Aku khawatir, Ma.
Mama juga baru banget dengar kabar soal Nino dari papa.
Nino itu gak datang ke sidang mama.
Dan mama tanya sama papa.
Ternyata Nino lagi kena musibah.
Waktu di nikahannya Angga.
Kondisi Nino itu buta.
Ya Allah, Ma.
Ya Allah, Nino buta, Ma.
Aku emang denger.
Dari papa kalau emang ada musibah itu ke Nino.
Tapi aku nggak tahu bisa separah ini, mah.
Ya Allah, Nino.
Kena pecahan lampu.
Waktu lampu itu jatuh.
Itu yang bikin Nino sekarang jadi buta.
Ya Allah, sayang.
Dan gak mau peduli lagi sama kamu.
Tapi mama di sini.
Ngapain Nino panggil Al sama Andin ke sini?
Mama juga gak tahu, Pak, kenapa.
Tuh mereka datang.
Mama buka dulu.
Ya udah.
Ini Al sama Andin udah datang.
Makasih udah mau datang ke sini.
Ada perlu apa?
Masih dalam kondisi koma.
Samar saya mendengar kalau.
Bilang kalau Rena adalah.
Anak kandung aku.
yang ada yang bolt
Aku
Aku.
Om, Tante.
Boleh kami minta ruang untuk bicara bertiga dulu?
Om dan Tante boleh menunggu di luar dulu.
Tapi kenapa, Al?
Kalau memang Rena itu anaknya Nino.
Berarti dia kan cucu kami.
Kami juga boleh kan dengan.
Mama sama papa tunggu di luar.
Biar aku bicara dengan Andin dan.
Kenapa kita harus keluar sih, Pak?
Karena itu urusan mereka, Ma.
Kita nggak berhak untuk ikut campur.
Bukan gitu, Pak.
Mama takut kalau sampai nanti tiba-tiba Aldebaran mukul lagi kayak waktu itu di rumah gimana?
Dan satu lagi, Pak.
Mama juga penasaran sama jawabannya Andin.
Mama pengen tahu.
Mama tenang aja, Nino pasti baik-baik aja kok.
Nanti kalau udah selesai kita tanya sama Nino.
Papa dan mama saya sudah keluar.
Jadi gimana deh?